Kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka tidak menjawab secara tegas.
Soal beredarnya kabar ia telah membuat surat keterangan catatan kepolisian.
Atau SKCK di Polda Jawa Tengah sebagai salah satu syarat.
Maju sebagai bakal calon wakil presiden.
Putra sulung Presiden Joko Widodo ini meminta awak media.
Menanyakan langsung ke Polda Jawa Tengah.
Santer beredar informasi yang menyebut Gibran.
Telah membuat surat keterangan catatan kepolisian di Polda Jawa Tengah.
Diduga pembuatan SKCK ini merupakan salah satu syarat.
Untuk maju sebagai bakal cawapres mendampingi Prabowo Subianto.
Pada gelaran Pilpres 2024.
Namun kabar ini tidak secara tegas dibantah oleh Gibran.
Bahkan ia meminta awak media menanyakan langsung ke jajaran Polda Jawa Tengah.
Ning endi? Wong aku ning kene terus no. Aku.
Jangan membuat berita yang membuat resah.
Berarti hoax ya, Mas, itu, Mas? Hah? Hoax.
Golek ono aku ngurus SKCK ning ngendi?
Kan ora kan aku neng kene terus lho. Infonya di Polda itu.
Cek ning Polda ya.
Opo Gibran ngurus SKCK?